Kalau Anda lebih suka empek-empek yang mana nih?
Di berbagai tempat di Sumatera Utara hingga Aceh.
Selama ini yang namanya teknologi informasi KPU, itu seolah-olah KPU itu tidak pernah atau kebal terhadap audit forensik terhadap sistemnya dia.
Dan kalian siap untuk menampung lebih dari 5.000 pengunjung?
Tetapi juga memang melibatkan juga bagaimana tentang bersuara dan lain sebagainya.
Kamu dengan prestasi yang mengkilap ini.
Saya sependapat, mungkin ada yang lapor ke Bapak kurang lengkap.
Semuanya dinyatakan aman ya.
Dan kalau mau mendengarkan konten podcast lainnya,
Pejabat dari Departemen Keanekaragaman Hayati, Konservasi dan Atraksi negara bagian tersebut.
Nigiri ini dibungkus dengan nori.
Kenapa kemudian ada yang alergi, ada yang tidak ingin penelitian dilakukan, terus kemudian ganja dilegalisasi sebagai kepentingan medis?
Selain ada law enforcement, perlu ada pendekatan kepada wisatawan atau turis asing di Bali untuk bisa tetap mengikuti norma berlaku.
Kru video AWR dan Kemi Uthman, pembicara serial ini.
Home industry yang beroperasi membuat kue kering dengan kue nastar sebagai primadonanya.
Dan yang lucunya, yang kemarin banyak bermasalah.
Semakin kita tahu tentang kesehatan kita,
Ilham menambahkan guna meminimalisasi risiko kesehatan yang timbul akibat peningkatan suhu,
Lalu kemudian mendukung bahwa.
Namun omsetnya tergolong fantastis, mencapai 40 juta rupiah per bulan.
Nah, tetapi bagi yang menerima tidak bisa, meskipun betul-betul itu dari hasil kejahatan.
Sering, setiap ya jam istirahat kantor, kebetulan kantor di sebelah.
7, cuman gue pertama nyampe gue suruh cetak satu dulu.
Kita beli dari sana dengan harga 5 juta satu pieces.
Mekanisme yang biasa menurut pasal 20 Undang-Undang Dasar.
Berjajar di kanan kiri jalan.
Dan masyarakat harus diberitahu terlebih dahulu.
Bahkan mereka harus mendatangi, inspeksi sendiri ya.
Ikan bawal dari ukuran bibit bisa dipanen 4 sampai 5 bulan kemudian.
Intensitas melihat komputer di masa work from home semakin meningkat saat pandemi.
Jadi ini harus benar-benar dipatuhi.
Masa 5 miliarnya bagi dua kata.
Hal ini dapat menjadi pilihan bagi masyarakat yang ingin berbuka di luar rumah.
Jadi paling kalau misalnya makan ikan bawal itu enaknya dibakar sih pakai sambal kecap kayak gitu.
Nah, tapi untuk dalam kasus monisme
Saya lebih sarankan lakukan resep yang satu ini ya.
Kami saat ini masih mencoba mengembangkan secara terbatas ya satu teknologi.
Yang saya katakan empiris berarti data, minimal data dari BPS, data inflasi.
Di situ PSSI ingin juga ya, selain dapat dukungan pemerintah yang maksimal untuk membangun sepak bola Indonesia, apakah di infrastruktur, apakah di tim nasional.
Korban ini akhirnya bisa keluar gitu.
Bikin-bikinan dari kayu kreatif gitu.
Namun baik game mobile maupun game PC memiliki segmentasi peminat tersendiri.
Untuk ke sininya ketemu jadwal yang berat.
Untuk apa namanya, langganan Netflix gitu.
Karena movie itu adalah audio visual kan.
Dengan jujur bagi pekerjaannya.
Pelaku diketahui berinisial L dan YSF, pasangan suami istri.
Seperti adik dan kakak.
Dimulai adanya timbul rasa senang.
Dinamikanya two state solution ini untuk sebagian besar negara masih.
Bahkan ada konflik agraria meletus dari sejak zaman kolonial.
Jadi gue malah ngundang kompetitor loh.
Paling seminggu, 2 minggu udah ada hamil.
Ada Diatri Miki, biasa dipanggilnya Miki.
Dan langsung saja kami ajak Anda mendengarkan pernyataan pers.
Komoditas unggulan, mineral unggulan Indonesia, mineral strategis unggulan itu nikel, tembaga, timah ya.
Seperti halnya komposisi jus yang dicampur, toppingnya juga menggunakan dua jenis campuran buah.
Berbagai jenis makanan disajikan di sini.
Seninya, dengan karakternya, dengan
Balik lagi ke siapa pemimpinnya ataupun siapa yang dilihat begitu yang bisa mengubah ini semua ya.
Kalau kita lihat memang tahun lalu ternyata data yang kami dapatkan.
Nur Ali memprediksi omset yang ia dapat selama satu bulan berkisar 50 hingga 100 juta rupiah.
Nah, tentu rencana pembelian 40.
Kabarnya ada dua orang masinis yang kemudian menjadi korban.
Lu 3 tahun di SPH, setahunnya pengennya di Okli itu?
Terus keluarlah itu, keluar peraturan itu, pemain beasiswa yang di atas 50% atau 70%, aku lupa itu peraturannya.
Baik, yang pertama dalam perebutan kami dari Serikat Pekerja itu tidak diberikan sama sekali.
Tapi gue tetap salut dan respect sih dengan yang ada sekarang.
apalagi ada anthony bean yang
CCTV. Jadi kalau dari segi keamanan pasti seluruh armadanya aman.
maksimalnya performa mereka di setiap pejuaraan
Asian Games itu kan ajang penting Gitu. Bergengsi lah.
Ketua Komunitas Podcaster, YouTubers, and Content Creator Indonesia atau KPYKI.
Kalau komunikasi secara official kan pakai.
Ada kebun hutan tanaman industri atau pulp and paper itu ada sekitar 1,9 juta.
Chatbot ini tentunya dapat menjawab pertanyaan teknis.
Tapi sampai sejauh ini kami di KPU Kabupaten Rote Ndao belum menemui persoalan yang berkaitan dengan
Kalau saya rasa pasti butuh proses ya.
Ya, yang kita sudah dapati sekarang perkara dikaitkan dengan EG.
Yang cukup terkenal dan legendaris. Tempat ini berdiri sejak tahun 1992. Di sini, ayam yang
Media sosial itu kan bad news is good news juga kan gitu loh.
Kesejahteraan petani itu sekarang ini harusnya menjadi core political will yang sangat kuat untuk pemerintah.
Jadi kan polusi laut ini kan juga bisa dibayangkan kan.
Waduk Jatigede ini total investasinya mencapai 391,49 miliar dari APBN.
Dan terdapat Federasi Olahraga Barongsai Indonesia.
Maka pada secara tidak sadar dia akan meletakkan perhatiannya pada hal yang sangat langka terjadi.
Legislation that ensures that Australia gets to net zero.
Jadi aku tanya, kan aku cari-cari pasangan.
Baru 1 jam membantu panen, energi saya sudah terkuras habis.
Saya ini kan dosen ya, kadang-kadang ngasih nilai.
Berdasarkan data yang kita sudah
Dan kita akan masih tetap membahas soal bahaya sinar UV terhadap kesehatan kulit.
Ini mungkin kita sekalian klarifikasi dulu kali ya.
Dulunya memang bernama Dinas Pemadam Kebakaran dan Penanggulangan Bencana.
Ingat bahwa apa yang kita masukkan ke dalam AI atau digitalisasi akan terekam.
Ya kan banyaklah hal yang.
Kalau tadarus itu ada di
Buat saya festival ini luar biasa.
Pergeseran ekspektasi gitu ya.
Aku langsung nyari-nyari tiket pesawat.
Karena kan ya pengalaman nggak ada.
Nanti mudah-mudahan para pemudik bisa menyelami lah ini harus bagaimana nih saya mudik.
Seperti biasanya masih terlihat ada pemeriksaan terhadap sejumlah kasus-kasus.
Tapi gue merasa ya ini saatnya dia shining gitu.
Depan akan menjadi perusahaan BUMN karya yang lebih kompetitif buat Indonesia ke depan.
Justru ya kan yang bikin tiga dua pasang kan.
Bahkan di Partai Gerindra juga ada orang orang yang seperti itu.
Pak Anies Baswedan yang akan bertanya ke Capres nomor urut 3.
Wah, kalau setiap kota.
Nah, itu kondisi-kondisi seperti ini yang biasanya yang terjadi secara fisik ya.
mereka juga punya kegiatan yang sangat penting
Ketenagakerjaan, serta perjalanan dinas dan urusan diplomasi.
Gede Suardika bercerita, sejak dulu Gobleg terkenal sebagai salah satu penghasil kopi terbaik di Bali.
Yang pada waktu berikutnya akan dilanjutkan.
Saya pun melewati mulut gua yang berdiameter sekitar 6 meter.
Proses tradisional tidak hanya pada saat menumbuk bahan kering.
Nah, kalau kita lihat dari sini, artinya kalau dia menyumbat jantung pasti akan terjadi serangan jantung ya.
Tidak main-main, untuk merenovasi toilet dan musola menghabiskan dana hingga 600 juta rupiah.
Berawal dari memanfaatkan waktu luang di masa pandemi, Gentur dapat membantu meringankan perekonomian orang tuanya. Tim Liputan CNN Indonesia.
Mungkin langsung aja kita tanya-tanya kali ya ke Dokter Ratna.
Yang lain mulai, saya sudah bisa coba nih keladinya.
Enggak, enggak, enggak. Makasih, makasih. Enggak.
Sesuai dengan arahan STY agar kita bisa masuk ke fase berikutnya itu.
Ininya tarik. Ya. Nyangkut. Kenapa saya rem tangan?
Awardee kan kita kalau yang menerima LPDP.
Tentang keuangan, investasi, terus juga mungkin inspirasi bisnis.
Nah, sekarang enggak, rata-rata ya 12-15.
Dan bahkan pernah mengandangkan ratusan becak motor.
Berikutnya, Roma 3 ayat 20.
Salah satu ikan yang asli itu ini.
Kok tapi sebelum season dimulai tuh, kalau gue ngeliat kan kayak Coke gitu kan sempet latihan private gitu.
Dalam penyelidikan yang sedang dilakukan oleh Polda Kaltara.
Sengaja memanfaatkan momen jasa tukar uang.
Tapi poinnya adalah bahwa teknologi itu berkembang terus.
Tadi menarik sekali saat kita bicara tentang bagaimana kinerja dari para wakil menteri.
Salah satu hal yang harus
Vaksin influenza berbasis sel baru telah diluncurkan di Australia seiring dengan dimulainya musim flu tahun ini.
Inilah rahmatnya dan ku tahu firman-Nya tak berubah.
Tapi sejatinya bahwa permohonan kami telah menginspirasi majelis hakim untuk mencari kebenaran material di persidangan ini.
Dari Fakultas Kedokteran dan Kesehatan Umum.
Kita juga sama dengan Kementerian Perhubungan.
Dan secara praktis ini ke 16 besar.
I Gusti Ngurah Rai Suryawijaya menyatakan tidak tertutup kemungkinan akan bertambah.
Atau justru gimmick-gimmick dan reaksi-reaksi yang
Kita datang ke markas lawan gitu kan.
Kalau secara total di seluruh dunia, ada angka datanya, Mei, atau hanya untuk Indonesia mungkin ada ballpark figure?
Saja mengikuti ruang tanya jawab Alkitab dan kami berharap juga mendoakan.
Dan dalam hal ini salah satu upaya yang kami ajukan adalah mengajukan ke
Bahwa kita itu juga adalah manusia.
Tingkat mobilitas jamaahnya juga lebih baik di tahun ini dibanding dengan tahun lalu.
20. With all the passengers getting off using only three of the eight available exits, that
Saya kira dengan satgas gabungan ini.
Saudaraku, atau mungkin bisa di gereja.
Metode ini terbagi menjadi laser erbium, pico, Nd:YAG, dan CO2.
Sehingga kita harus betul-betul menjaga.
Jadi kalau misalnya satu sama lainnya belum mau menyerang tapi lebih normatif.
Menurut data terbaru Kementerian Kesehatan Gaza,
That can be 3, 4, and sometimes 5 years ago. Those debts.
Jadi dari individu yang ada di sini sekitar 88% itu jantan.
Dulu yang dukung Hang Tuah siapa sih, Cen, gitu?
Secara politis positioning pasangan 03 menjadi serba salah.
Ikuti SBS program Bahasa Indonesia di Facebook.
Kemudian kalau Anda berada di kontraflow,
Kita tahu padahal target vaksinasi untuk kaum lansia ataupun juga kaum umum sampai saat ini belum tercapai.
Udah segera ditandatangan. Itu harus jalan tuh. Karena sudah lama.
Otomatis penghasilan kami jadi meningkat karena kontinuitas berproduksi kami jadi lebih bagus gitu.
Tapi kalau lihat angka 100 ini nampaknya menguak cerita cerita baru justru ternyata.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Saya kira betul yang harus dievaluasi adalah sistem.
Kalau tadi minuman kelapa dicampur dengan buah-buahan, kali ini dicampur dengan topping yang manis-manis.
Tidak ketinggalan sayur singkong dan telur.
Bahwa sesuatu yang tidak realistis gitu ya.
Yang disebut Apert Syndrome.
Salah satunya adalah mungkin adanya potensi kenaikan harga dari properti tersebut.
Ya kan? Kayak cicilan belum ada gitu.
Dan ucapan terima kasih mereka kepada Allah.
Kemudian cicilan dan berapa lama periode untuk pelunasan.
Karena pertama, jumlah pemilih muda yang masuk.
Itu pasti ada peningkatan dari sisi konsumsi.
Dan kita akan lanjutkan dengan jenis-jenis resep.
Sama badminton ya? Kalau badminton kan mereka 1 pair. Satu.
Maka pasti konsumsi 40 mobil dengan konsumsi satu bus itu pasti akan berubah.
Kayak kalau misalkan junior kan biasa pasti bawa bola, laundry baju gitu-gitu disuruh gak?
Pasti ini kan ada proses yang panjang.
Dan apabila ia datang pada tengah malam atau pada dini hari.
Dukungan sang suami pun membuat Pita tetap bisa menjalankan tugasnya.
Dan juga mungkin orang-orang lokal yang kuliah di UNSW biasanya mengunjungi buat melihat makanan-makanan tradisional Indonesia yang sangat beragam di Indonesian Night Market sendiri.
Yang ketiga memang ya apa ya, tempatnya enak.
Dan tempat bermain pun sudah paling banyak pengunjung seperti itu ya, Mbak. Oke.
Namun tidak diimbangi dengan pembakaran kalori yang cukup.
Relaksasi seperti yoga, musik yang menenangkan, menonton film,
Indonesia salah satu yang bisa menjaga inflasi dan pertumbuhan ekonomi, Mas Yuda.
Kemudian di dalam peraturan pemerintah sebagai aturan turunan pun tidak disebutkan adanya tes wawasan kebangsaan.
Karena sekali lagi kalau kita sepakati kasus semacam ini sebagai kasus pidana,
Rasanya tak kalah nikmat dengan yang isi bengkuang.
Terus dia jadi lebih fokus.
Biaya bengkak itu berasal dari pembebasan lahan.
Mario punya keinginan untuk bisa ya.
Emosional, tapi pertimbangan data.
Dan kalau misalnya untuk perempuan kesempatan itu sama nggak terbukanya?
Supaya masyarakat ini bisa mengetahui secara langsung pada saat mereka melakukan swab test baik antigen ataupun PCR.
Biasa menyebutnya pete-pete.
Kita akan intensifkan komunikasi kita dengan RRT juga.
Mana yang sebetulnya lebih efektif menarik penonton, Ucup?
Satu sama 1 versus 8 dan 2 versus 8 itu di minggu depannya.
Terus kemudian di sini juga akan ada tari-tarian.
Tapi kalau sewa kan kita tidak ambil pusing.
WNI kita yang tinggal di sini.
Penanaman chip ini juga akan dikembangkan untuk aplikasi yang memanfaatkan database kendaraan.
Dan melakukan MOU pada Maret 2016.
Masih banyak orang yang beranggapan bahwa mengkonsumsi alkohol dalam jumlah sedikit masih aman.
Jadi dari laga pertama itu kita melihat ada progres yang cukup signifikan di laga kedua.
Dari sisi gue sih, gue percaya Coach Rajko juga pasti ngambil keputusan.
Jadi totalnya 24. 24.
Mungkin kalau di kantor buat militer, buat perang.
Di IPH pun lu sama Felix juga pas lu.
Banyak warga yang pro tunai berbondong-bondong ke ATM.
Kamu ingin membawa unsur Indonesia.
Atau langsung mendatangi pos Gulkarmat terdekat.
Dan tentu kick off-nya itu jam 7.30 malam.
Ada bukti-bukti material yang harus dibuktikan di situ.
Pemberian hadiah bendera merah putih dilakukan Satpas Polres Demak untuk memotivasi para
Kemudian juga kerjasama infrastruktur, salah satunya di Indonesia ya.
Sehari setelahnya, grup ini akan tampil di Playlist Love Festival di Bandung.
Intake cairan ini menjadi penting.
Ini lebih besar, juga beratnya sekitar 5 sampai 6 kilo.
Dan kemudian diberdayakan menjadi angkutan wisata jarak dekat.
Artinya itu adalah satu waktu di mana.
Tapi benih yang nanti dia tumbuh.
Bagaimana Syekh melihat fatwa yang nantinya akan dikeluarkan oleh MUI?
Ya kalau mereka mereka seorang negarawan, artinya mohon maaf ya kembalikan.
Hanya persoalannya sekarang tinggal bagaimana menuntaskan apa sebenarnya peristiwa yang terjadi.
Jadi ada dua sih, responsible mining, irresponsible gitu ya.
Nah, cobain nanti ada kambing kresengan, itu dari khas kayak Semarang. Itu beda sama tongseng, hampir mirip sama tongseng.
Bang Obe ini menjual ikan.
Cuman kalau kita bicara, ini kan ada sholat raweh ya.
Nah, untuk persiapannya kita selalu merhatiin bagaimana kondisi ombak.
Bahwa kasus itu berbau politik.
Nah, dari proses inilah nama daging tepek didapatkan.
Datanya, nyatanya di Israel tidak hanya orang Yahudi.
Persikabo dengan SBO Top.
Karena ketika diseruput pertama kali yang dirasa adalah asam, seperti mojito pada umumnya.
Baik juga untuk training, membayar pelatih, dan juga yang hal-hal yang lain ada yang hubungan dengan tim nasional. Ya.
Kereta dan permukiman warga. Tidak disiapkan sebaik mungkin, ada banyak potensi kerugian yang dapat ditimbulkan bencana gempa bumi.
Mengecewakan.
Salah satu shooter terbaik milik Indonesia ini telah berhasil menyabet berbagai gelar sejak awal memulai karir basketnya.
Memakai biaya negara, memakai anggaran negara.
Dengan portofolio yang panjang, dengan kerja-kerja berbasis komunitas, kerja sosial, kerja profesional yang membuat kemudian orang ada pada satu titik.
Kemudian selain daripada itu tadi kami sudah sampaikan bahwa untuk dua industri farmasi.
Di BFC Mini Farm ini punya koleksi landak ada jumlahnya ada berapa?
Yang sekarang belum ada perdamaian adalah.
Ada informasi penggunaan alat swab test bekas begitu yang sudah digunakan oleh ribuan orang.
Itu bisa meringankan beban saudara.
Dan tradisi emas Olimpiade terhenti.
Kalau jadi penonton kan nggak boleh bawa kamera DSLR kan.
Sudah ada rekan saya Indrayani Laksmi di sana.
Berarti ada rencana nih buat collab collab bikin ke yang lain juga nih.
Kemudian untuk duriannya 3 ton.
Badan Pangan Nasional ini sudah dapat Perpres nomor 125 tahun 2022 mengenai cadangan pangan pemerintah.
Jadi kayak senang aja kalau makan yang kita mau. Kayak.
Bagus sekali buat artistik itu.
6 hari lamanya engkau akan bekerja.
Tapi kan kalau bola kan lu tinggal datang ke lapangan bola banyak, badminton banyak.
Oleh analis Research and Markets mengklaim bahwa industri ini diproyeksikan.
Menurut saya penting, namun bukan lagi sesuatu yang harus kita tonjolkan secara tegas.
Jadi kayak bakal ngingetin masa-masa kecil gitu sih.
Kalau kita mau mendapat kekayaan yang abadi,
Waktu yang sudah ditetapkan oleh pemerintah. Ya.
Kepala Bidang Pengembangan Profesi PAEI.
Setengah itu ada 119 jamaah yang dibadal hajikan ya.
Tetapi kan itu membuat kemacetan di jalan.
Di sini ribut Pak, masyarakat kemudian bingung dengan kebijakan yang diambil oleh pemerintah dari luar negeri.
Yang harus untuk terus mempertahankan sehingga dia akan stres di situ.
Fisioterapi pasca operasi pun harus dilakukan secara bertahap.
Atau istilahnya kekayaan yang akan dimiliki oleh orang tersebut.
Gaya guru Anda berbeda dengan gaya belajar Anda.
Gitu. Sehingga ketika anak menyaksikan perilaku KDRT yang terjadi pada orang tuanya.
Tapi bagi sebagian penghobi dan penggemarnya, golf dianggap bukan hanya sekedar sebagai olahraga semata.
Akhirnya gue nyampe ke sono, boleh foto asal dari luar jaring.
Itu kalau ngobrol berdua kemarin mungkin setelah Asian Games gitu.
Dan mereka ini nantinya dijerat dengan pasal 27 ayat 1.
Datang ke Indonesia gitu.
Karena kan Jordan kan dua kali three-peat kan.
Banyak delegasi yang justru tidak tinggal di hotel yang telah kami siapkan.
Supaya tidak kelewat miskin pas sepi job.
Pesanan dilayani melalui berbagai platform e-commerce dan dikirim melalui jasa layanan antar.
Adaptasi komik menjadi film perlu dilakukan untuk mendapatkan cakupan pasar yang lebih luas.
Sehingga kita tidak tahu apakah benar-benar dites ataukah hanya dikeluarkan saja surat bebas COVID untuk kepentingan perjalanan.
Mempunyai alat khusus untuk melacak.
Kalau kita ingin tahu kita tahap apa, maka kita harus kejar event gempa bumi terbesar di sesar Lembang itu kapan. Kapan itu? Ya.
Loh, ini turun dong kalau harus Dumas.
Puncaknya adalah pada libur hari raya, yaitu Natal dan Tahun Baru.
Dan oplosan ini saya kira prosesnya berbahaya itu ya.
Bisa menjadi salah satu pilihan yang mungkin dalam jangka panjang itu bisa dipikirkan ya.
Tapi yang pasti Kompolnas akan terus mengawasi dan memantau pengungkapan kasus ini.
Hingga kilometer 47 Tol Cikampek Utama.
Pergeseran jamaah ya, dari Arafah menuju Muzdalifah dan Mina.
Terkait dengan pengajaran yang ada di Al Zaytun?
Jadi teman-teman, di ujung ini menarik.
Bahwa pemerintah sudah mengeluarkan melalui Inmendagri nomor 7 tahun 2020.
Yang dapat dilunasi mahasiswa setelah lulus dan berpenghasilan cukup.
Yang pertama itu ikhtiarnya adalah lewat ibadah.
Ketinggalan banget gitu. Dan power ya.
Apakah mereka bisa mengembalikan uang yang dipinjam dari pinjaman online?
Nah, ini akan menjadi permasalahan baru.
Ya, terus kayak mainnya sebenarnya lebih pengennya sih yang kenal-kenal aja sih biar lebih safety kan.
Saya kasih contoh sedikit wacana work from anywhere.
Berbagai varian kupat tahu ini memiliki penggemarnya masing-masing.
Kemarin saya memberangkatkan hampir 1.000 dokter-dokter untuk LPDP ini.
Karena pneumonia bukan hanya dapat menyebabkan radang pada paru-paru,
Ia mulai rajin berolahraga dan mengurangi konsumsi gula harian.
Dan pemerintah Indonesia saya kira hanya mengikuti apa yang telah diberikan oleh fasilitasnya oleh pemerintah Arab Saudi.
Yang dinamai sebagai Sesar Baribis.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia News Hour.
Maka negara yang satunya mungkin akan merasa, wah, daripada dia berdekatan dengan negara tersebut gitu.
Untuk pendaftarannya ya. Oh, langsung sebelah sana ya? Ya, langsung sebelah sana ya. Terima kasih, Bang. Selamat datang pemirsa di segmen.
Yang terbaik buat Indo lah.
Baik pemain senior maupun usia dini.
Karena ini adalah sesi tanya jawab antar capres.
Ini buat para pendengar Abastalk Indonesia yang belum tahu.
Untuk membahasnya kita sudah terhubung dengan juru bicara BSSN, Badan Siber dan Sandi Negara, Ariandi Putra, dan juga ahli keamanan siber Ruby Alamsyah.
Nggak bisa dong hanya kamu dengar ini, dengar itu segini.
Mbak Puspa gitu. Kita belum lihat nih datanya.
Tapi tahukah kalian, mereka merupakan karya seniman zaman dulu.
Hal ini karena kebutuhan kalori tiap individu berbeda.
Tak terkecuali seni budaya yang telah ada dari zaman nenek moyang.
Bahkan, belakangan Puncak Mas menyediakan layanan tur keliling kota menggunakan helikopter dengan tarif Rp350.000.
Mereka melihat bagaimana bajunya.
Ia penasaran mencoba setelah melihat menu viral ini di media.
Selamat malam, Assalamualaikum, sehat selalu Mas Reza.
Untuk membahasnya lebih dalam, kita telah terhubung dengan Ketua Bidang Advokasi dan Kemasyarakatan MTI Pusat, Bapak Joko Setijowarno.
Nah, kita perlu akui bahwa dengan adanya media sosial,
Jadi ini tentunya menjadi proteksi.
Karena ya banyak sekali orang yang pasti ingin melihat dan berenang dan menyaksikan hewan raksasa ini.
Dan pada industri perfilman tanah air jadi akhirnya menurun begitu.
Kalau di Jakarta tuh ada beri Pletok, rasanya pun sama.
Mari kita bahas di Yuk Nonton TV Digital.
Yang mempunyai lahan gambut terbesar di Indonesia.
Permasalahan pupuk apa pun bisa kita urai.
Ya, walaupun itu sudah diputuskan ya.
Dewan Keamanan PBB gagal lagi dan gagal lagi.
Jadi memang ada beberapa faktor-faktor yang mungkin non teknisnya atau apa yang memang mereka harus benahi gitu.
Insya Allah iya, bisa buat anak-anak, apresiasi anak-anak, buat semangat.
Jadi ya tentu saja yang terjadi adalah.
Kita dapetin hal baru lah gitu.
Mengikat cairan pada tubuh sehingga membuat tubuh mudah dehidrasi.
Akibat pembangunan kereta api kan muncul pasar baru.
Karena secara tidak langsung sering cerita.
Banjir yang semakin meluas.
Tahukah Anda bahwa sebelum Presiden Insinyur Soekarno mengumumkan kemerdekaan Indonesia pada 17 Agustus 1945,
Belum lagi nanti kita harapkan juga pada bersamaan ini juga beberapa tokoh sepak bola internasional.
Lalu ada cara atau ada hal yang sudah dibuktikan secara ilmiah untuk bisa mencegah supaya kanker payudara tersebut tidak perlu kambuh lagi.
Pickleball tak hanya menjadi olahraga rekreasi.
Baik di tingkat pusat maupun di daerah.
Gaya hidup berkelanjutan di desa Potato Head.
Gue suka bikin acara walaupun lucu-lucuan.
Kita mulai dari pastel, jajanan yang populer di Jakarta.
Nah, ini kami bersyukur jujur sebagai petani.
Sekolah tatap muka hanya diperbolehkan pada wilayah PPKM level 1 hingga 3.
Ada juga mereka di situ kita kenalin sama cara pasang pakai cara copot pasang ban.
Baik, untuk sementara terima kasih Ausirion Dholu.
Sekarang kita udah masuk momen mudik Lebaran dan biasanya kalau udah kayak gini lumrah banget nih.
Sidat diolah dengan cara diasap dan dimasak dengan bumbu rempah gulai.
Harus tercapai sampai tahun 2030 itu 100%.
Lalu tidak berteduh di pohon yang besar atau bangunan yang sudah rapuh.
Kabar? Kami harapkan kabar bahagia.
Sayur tadi ini merupakan sumber serat yang dapat membantu kita untuk merasa kenyang lebih cepat dan juga lebih lama.
Karena kan kalau gue lihat kan kayaknya untuk Tarkamnya sendiri kan.
Kalau misalnya Prof. Mahfud MD mengundurkan diri sebagai Menko Polhukam.
Profitnya gue restorasi lapangan di Deppen punya Haifan Muhammad, Third World Handles.
Kemudian ketika Anda sedang berada di luar ruangan.
Semua infeksi saluran nafas, mau MERS, mau juga meningitis misalnya.
Nah, lokasi pangkalan ini kan jauh dari perumahan, dari rumah-rumahnya penduduk itu ya.
Latar belakangnya memang panjang ya, karena Aha, aha.
Yang disusun oleh Sydney Lang untuk SBS News.
Ya, ini adalah dispenser untuk tempat sabun cair dan shampoo.
Sebagaimana ayat inti kita dalam Lukas 21 ayat 28.
Yaitu syariat, hakikat, dan ma'rifat.
Apakah ini akan mencukupi, Prof, untuk mendukung salah satunya program bantuan pangan?
Terus gak lama nyampe 2.000 gitu kan.
Terus kalau untuk orang yang alergian jadi batuk atau sering pilek.
Tahu kebunnya kan di sini, selain di Bogor mah nggak ada. Susah kayaknya ya. Susah ya. Jadi emang ini
Udah ada intensi kan sebenarnya.
Di mana nantinya kita akan banyak belajar banyak hal tentang bagaimana caranya beternak.
Menamai kawasan ini dengan bahasa Hakka, yaitu San Kiu Zhou.
Rutinitas tersebut selalu diselingi dengan ibadah doa 7 kali dalam sehari.
Salah satu penumpangnya, Tsubasa Sawada, mengatakan lolos dari pesawat ini adalah sebuah keajaiban.
Sehingga kita bukan meloncat.
Maka kita akan punya tuan rumah dalam hal pelayanan kesehatan di Indonesia.
Jadi kalau mengundurkan diri, Prof Mahfud lebih leluasa untuk membuka data, fakta, kelemahan, kekurangan pemerintahan hari ini.
Jadi salah satunya harus dekat dulu sama yang di atas.
Hasilnya, kondisi anak-anak itu membaik dan menjadi lebih stabil.
Nah, itu artinya menunjukkan bahwa secara materi kita tidak terlalu jauh dengan Irak.
Kalau cuma kita bersihin saja itu nggak cukup, Ibu ya.
Dan di Tanjung Perak mencapai 2,55 meter.
Partai Hijau mengatakan hal yang sama.
Pan menolak hak angket itu karena tidak ada urgensinya gitu.
Pos pelayanan Kenanten melayani 10 hingga 15 orang yang mampir istirahat dan sekaligus dilakukan hipnoterapi.
Ya, sebenarnya prosedurnya kalau kita lihat.
Kalau restoran Indonesia di sini sepertinya nggak ada ya, Mbak.
Penuaan dini gitu, aging yang paling utama dari UVA.
Pasalnya harga satu mangkok bakso yang dijual Muhammad Mansur alias Pak Endut ini hanya seharga Rp2.000 saja.
Itu politiknya sudah harus politik negara, politik masyarakat.
Karena sebenarnya kalau lihat dari levelnya, kalau level PON ya.
Baik, masih belum ada kebijakan pelonggaran yang jelas di ibu kota Tiongkok, Beijing.
Cara ini tidak membutuhkan operasi besar.
Jadi kita Amin ini pertahanan.
Dikurangi lah pemasukannya di Indonesia.
Dari perhubungan itu adalah diskusi bersama.
Biasanya BPS merilisnya di awal Februari.
Yang juga penguasa di zamannya yang memberikan ruang bagi syiar Islam secara luar biasa.
Cerita itu juga saya alami karena.
Di res area KM 207A, tersedia SPKLU hasil kerjasama PLN dengan sebuah pabrikan kendaraan listrik.
Nah, artinya bahwa mungkin yang dipakai yang ada adalah mungkin cangkang atau bodi keretanya saja.
Yesus mengatakan perumpamaan ini.
Ya, kita sambut aja adminnya Beli Basket apa?
Darius Harris kan cedera kayaknya cukup panjang tuh.
Nah, kalau yang ini lebih lembut.
Ciri khas kain tenun Sumba Barat adalah warnanya yang terang dan mencolok.
Dengan harga jual Rp8.000 per kilogram.
Dan ternyata nasi Hainan ini juga cocok dikombinasikan dengan kailan crispy.
Pasang ebot itu semua gitu kan untuk dapat uang.
Olahraga tetap utama buat GBK.
Baik, terima kasih atas ulasan lengkap Anda soal gimmick politik yang tengah dibangun.
Selain itu, sejumlah travel haji juga menyediakan fasilitas badal haji dengan kisaran harga 15 hingga 25 juta.
Berhenti kurang lebih 3 meter sebelum rel kereta api.
Sementara Ruli sendiri bisa berfokus pada hal-hal yang baginya lebih penting saat ini seperti keluarga.
There's plenty of food in Israel right now.
Kemudian meratakan warna kulit.
Kiranya boleh menjadi berkat khusus dan sukacita bagi kehidupan Anda.
Banyak wasit yang gak lolos, bahkan wasit FIFA.
Nggak dihitungin begitu juga.
Kalau melihat secara tingkat konsumsi rumah tangga, kemudian juga kenaikan harga barang dan lain-lain.
Terus kepilih cuma beberapa aja.
Perdamaian dan juga ya ingin dunia ini bebas dari konflik, dari polarisasi, dari
Terlebih Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika mengimbau warga untuk tetap waspada.
Selain bumbu untuk memasak mangut beong, hal yang paling penting adalah santan.
Artinya selama ini kan banyak memang kendaraan-kendaraan yang tidak menjalankan sesuai fungsinya.
Usai memeriksa Suanarti Daeng Kanang, jemaah haji asal Sulawesi Selatan yang memamerkan perhiasan mirip emas saat baru saja turun dari pesawat.
Jadi bolehlah kita rawat dikit-dikit.
Jaraknya lebih kurang 11 mil dari Bandara Udara Soekarno-Hatta.
Menyampaikan bahwa subsidi tabung gas LPG 3 kg selama ini tak tepat sasaran.
Komunikasinya dari banyak ke banyak orang.
Tentang skenario-skenario yang harus diterapkan dan bisa diterapkan untuk melayani jamaah.
Kita memang siapkan 70% penyerapan dari 2,19 juta di semester pertama, 30%
Jadi sementara di sisi lain pemerintah juga.
Banyak pengalaman, banyak ilmu yang saya pelajari yang tadinya saya tidak tahu.
Dan itu merupakan energi bersih.
Acara ini diprakarsai oleh Menteri Pertahanan dalam waktu 3 hari.
Di 2003 contohnya uji coba mereka sangat excellent.
Baru deh dibungkus beralaskan daun pisang dan beri taburan kelapa.
Jadi ini Bali, NTB, NTT.
Ya gue punya tantangan lain lah di event.
Yang pertama, kita harus bangun ekosistem.
Dan selain itu juga karena banyaknya sekali angka PHK ya, putus kerja, dan selanjutnya banyak juga anak-anak yang tidak bisa melanjutkan sekolah.
Pada tanggal 7 Oktober lalu.
Sementara itu, budayawan Banyuwangi Aekanu Haryono mengatakan,
Oleh pemain atraksi Apen Bayeren dan semua tamu yang hadir.
Dan jangan lupa para aparat keamanan di sini itu terdiri dari banyak negara saat ini, Mbak Putri.
Bahkan tadi pelaksanaan ESG yang didorong, dan saya kira perusahaan-perusahaan sekarang juga telah berkomitmen.
Since. In fact, for a lot of people, it's gotten worse. We
Yang kemudian jadi ramai ketika kemudian.
Mencari tahu minat dan bakat anak. Seperti yang dilakukan oleh Dwi Anggreni yang kerap mengajarkan
Terus kok apa yang ngebuat, maksudnya dalam hati gitu, anjir motoin basket seru juga ya.
Apalagi kalau gambar bergerak.
Semoga Indonesia terus maju.
Setelah dinyatakan sehat, orang utan dilepas liarkan pada Senin kemarin di Taman Nasional Sebangau, Kota Palangkaraya.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana BNPB menyebut bencana alam itu terutama banjir dan longsor.
Investigasi, proses penyelidikan dari.
Sebelum saya melihat langsung jalur tengkorak, saya meninjau bagaimana fasilitas pejalan kaki yang belum terhubung dengan baik.
Jadi sebenarnya saya masih satu tahun. Kalau saya tetap di Indonesia masih satu tahun di SPH.
Ada yang juara ini dan atlet-atlet ini banyak gitu.
2810 Indonesia atau email ke awrindonesia@yahoo.co.id. Anda juga dapat menghubungi kami.
Dokter spesialis gizi Sindiawati menjelaskan, kita perlu memperhatikan kebutuhan karbohidrat.
Ataupun dengan teknik vokal Jocelyn yang cenderung terdengar.
Atau bank sentral itu adalah dia menaikkan suku bunga.
Ke atas. 25 derajat ke atas. Oke.
Nah, memang kelebihannya, nah ini saya kira Garut dan salah satu dan wilayah-wilayah lain di Nusantara.
Namun jika ada pintu perlintasan, maka berhenti 3 meter sebelum pintu perlintasan.
Memberikan indikasi kuat keringanan tagihan energi akan.
Kita melibatkan BUMDes di situ, koperasi di desa, kita melibatkan seluruh supplier, petani, peternak, dan juga nelayan untuk bisa menyediakan bahan makanannya.
Karena ada yang mengatakan bahwasanya BUMN sendiri sering kali menggunakan sistem persaingan dengan banting harga ini untuk mendapatkan tender-tender.
Menyambut kegiatan belajar dengan tatap muka.
Terutama saat jutaan orang berkumpul berlebaran bersama keluarga.
Nah, ini yang kita harapkan ada goodwill tadi.
Jadi tim peringkat bawah yang misalkan boleh pakai pemain naturalisasi.
Kekayaan batu bara kita ini masih banyak, Mbak.
Itu dijual dengan harga Rp14.000 hingga Rp15.000 per.
Kita jadi lupa diri dalam menghabiskan uang.
Meskipun saya orang Indonesia kan tentu saja.
Saya menemui Christian Daipani.
Untuk memperjuangkan pasangan Amin ini.
Tapi selain isu itu ada isu yang lebih panas lagi pada saat Bapak bersama dengan Presiden dan para menteri menghadiri KTT G20.
Penggunaan sosial media yang relevan dengan kehidupan.
Di arah timur ada Masjid Patok Negoro.
Kewajiban abdi dalem yang lain adalah rutinitas membuat teh.
Tapi sekarang masih ada.
Karena jujur biaya sih, karena kalau di vet yang di klinik hewan itu agak lebih mahal biayanya.
Terdapat dua jenis rumput laut yang dihasilkan dari tempat ini.
Sejumlah pembeli dan penjual kelapa muda mengatakan air kelapa bisa mengurangi gejala.
Apakah Anda pernah merasakan emosi yang begitu dalam ketika menonton film?
Namun ketiganya berbeda dan memiliki ciri khas masing-masing.
Kan. Kalau bahasa Indonesia aku masih kurang kan kalau masuk universitas pakai bahasa Indonesia.
Luas seluruh gua dan lorongnya sekitar 548 meter.
Terima kasih Mas Yuda diberi kesempatan untuk menjelaskan kepada pemirsa CNN.
Mempertahankan cara hidup tradisional dan mengembangkan desa adat menjadi tempat tujuan wisata.
Dicetak. Proses pembulatan.
Gerakan apa atau olahraga apa yang cocok pada saat kita melakukan diet nasi?
Kalau belum bisa ke Jepang, ya mungkin sekarang ke Jogja.
Di lahan seluas 6.000 meter persegi, tanaman ini mampu menghasilkan sedikitnya 4 ton kacang tanah dengan harga jual Rp8.000 per kilogram.
Instabilitas di kawasan yang pasti akan terimplikasi.
Yang digelar pada Selasa 20 Juni 2023 di The Trans Luxury Hotel Bandung.
Mas Safir, kalau kita bikin skema keuangan ya.
When I was born, I was taken away, and all Mum heard the nurse saying, "Oh my God." I had a lot of people laughing at me because